Lebih dari 5.000 kendaraan tertahan di kantong parkir Pelabuhan Merak, Banten.
Dan sejumlah pengemudi mobil marah dengan petugas karena belum juga menyeberang hingga Sabtu siang.
Meski menunggu sejak Jumat malam.
Para pemudik ini adu mulut dan nyaris berkelahi dengan petugas penyeberangan dan polisi yang berusaha menenangkannya. Mereka menilai petugas bekerja lamban. Mereka juga marah karena curiga dan ada kendaraan yang tidak antri tapi langsung bisa diberangkatkan.
Petugas sendiri tidak bersedia menjelaskan tentang kecurigaan kendaraan yang menyerobot antrean itu.